Tak sampai 2 minggu pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle digelar,
Salah satu yang ditunggu publik adalah busana pengantin yang akan dikenakan pasangan ini.
Banyak yang menduga Pangeran Harry tetap akan mengenakan seragam militer sama seperti kakak dan sang ayah.
Sementara desain busana pengantin yang akan dikenakan Meghan masih menjadi misteri.
Meski beberapa spekulasi terus bermunculan.
Pada 19 Mei 2018, sebagian perhatian akan tertuju pada pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Tak sampai sebulan sebelum royal wedding digelar,
Salah satu hal yang ingin diketahui publik adalah tentang gaun pengantin yang akan dikenakan.
sedikit kecepatan pangeran harry dan meghan markle tidak akan dikenakan
Mengingat kembali ke royal wedding sebelumnya.
Nenek Harry, Ratu Elizabeth II, mengenakan gaun pengantin karya Norman Hartnell.
Dengan hiasan kristal dan 10.000 butir mutiara saat menikah dengan Pangeran Philip 20 November 19.
Ibu Harry, mendiang Putri Diana, begitu mencuri perhatian.
Saat menikah dengan Pangeran Charles, 29 Juli 19.
Balutan gaun pengantinnya mencapai panjang 7,6 meter.
Desainer David Immanuel membuat gaun pengantin berwarna putih gading itu.
Dengan sutra tafeta dan 10.000 butir mutiara.
Gaun Putri Diana disebut-sebut sebagai salah satu gaun pengantin yang paling dikenang di dunia.
Menikah di usia senja.
Ibu tiri Pangeran Harry, Camilla Parker Bowles,
Memilih menggunakan gaun berwarna biru dengan sulaman emas.
Saat menikah dengan Pangeran Charles 9 April 2000.
Sementara saat menikah dengan kakak Harry, Pangeran William,
Kate Middleton memilih busana pengantin karya Sarah Burton.
Dengan rumah mode Alexander McQueen.
Meski jauh dari kesan glamor.
Gaun yang dipilih Kate sempat menjadi tren dan inspirasi.
Karena dianggap sederhana namun
Dekat.
Kini perhatian berikutnya akan tertuju pada Meghan Markle.
Sejumlah surat kabar Inggris telah mengonfirmasi bahwa Markle telah mencoba gaun pengantinnya.
Sejak awal April lalu.
Namun, seperti apa gaun yang akan dikenakannya?
Masih penuh tanda tanya.
Dari beberapa gaya busana yang dikenakannya selama ini,
Sejumlah pengamat memprediksi Meghan akan memilih gaun pengantin.
Yang sederhana dengan aksesori minimalis.
Well, you always have to think about the venue.
Because the dress has to be appropriate for the venue that you're getting married in.
And of course, she's getting married in the chapel at Windsor.
So you need to find something that's going to work for that location.
It has to be regal, it has to be appropriate, but
It also has to make her feel really comfortable.
Beberapa nama santer diberitakan akan menjadi perancang gaun pernikahan Meghan.
Di antaranya Ralph and Russo yang merancang busana.
Di foto pertunangannya.
Hingga rumah mode Burberry.
Spekulasi tentu akan terus berkembang mendekati hari H pernikahan Meghan dan Harry.
Namun, seperti apa nantinya gaun pengantin yang akan dikenakan Meghan?
Kita akan ketahui bersama jawabannya.